Seekor ular piton sepanjang 3 meter lebih masuk ke dalam rumah seorang warga.
Yang sedang dilanda banjir di Kota Palangkaraya, Kalimantan Tengah, Rabu siang.
Diduga ular ini keluar dari hutan untuk memangsa hewan ternak milik warga sekitar akibat kelaparan.
Warga Jalan Junjung Buih 3 Kota Palangkaraya geger dengan masuknya seekor hewan.
Melata jenis ular piton ke dalam rumah yang tengah dilanda banjir Rabu siang.
Ular piton yang juga dikenal dengan nama sanca kembang ini.
Bersembunyi di bagian atas ruang dapur yang melilit di bagian kayu bawah atap rumah.
Untuk mengevakuasi ular tersebut, pemilik rumah melaporkan kejadian ini ke ketua RT setempat.
Hingga memanggil relawan masyarakat untuk menangkapnya.
Kalau ini tingkat kesulitannya karena di atas.
Karena kita tidak mempunyai alat yang memadai, jadi kita cuma punya hook stick dan yang lainnya nggak ada.
Kendalanya di situ.
Jadi ularnya jenis apa?
Jenis reticulatus, sawah sanca kembang.
Sekitar 3 meteran.
Dikemanakan rencana?
Seperti biasa, ular yang kita temukan kita serahkan ke BKSDA untuk kembali dirilis lagi nanti.
Untuk di tempat habitatnya yang lebih enak, lebih nyaman.